Presiden Joko Widodo tidak menghadiri acara penutupan Asian Games 2018 di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Karena tengah berada di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Namun bersama pengungsi di Lombok, Nusa Tenggara Barat ini.
Presiden justru asik nonton acara penutupan Asian Games 2018.
Dalam nonton bareng closing ceremony atau upacara penutupan Asian Games 2018.
Bersama para pengungsi korban gempa di Lombok tersebut, Jokowi ditemani sejumlah menteri.
Seperti Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, Sekretaris Kabinet Pramono Anung,
Dan juga Gubernur NTB TGH Zainul Majdi.
Tampak hadir juga menemani Jokowi Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Jokowi sempat meminta maaf karena tidak hadir dalam upacara penutupan Asian Games 2018.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Meski begitu, Presiden Jokowi turut hadir di Gelora Bung Karno melalui konferensi video.
Saya bersama Pak Gubernur Nusa Tenggara Barat berada di Lombok dengan saudara-saudara kita di sini.
Kami merasakan, saya merasakan semangat yang sama dengan Anda semuanya yang berada di GBK Jakarta.
Semangat kebersamaan, semangat untuk terus bangkit kembali.
Dan Asian Games 2018 memang berakhir sampai di sini.
Tapi energi dan semangat Asia tidak akan padam.
Mari kita berdoa bersama untuk saudara-saudara kita di Lombok.
Mengirimkan energi positif.
Agar Lombok, Nusa Tenggara Barat kembali pulih, bahkan lebih baik dari sebelumnya.
Closing ceremony Asian Games 2018 tidak kalah meriah dengan opening ceremony 2 pekan lalu.
Keberhasilan Indonesia dalam memborong banyak medali juga menjadi alasan antusiasme masyarakat.
untuk menyaksikan closing ceremony asian games dua ribu delapan belas ini